Sejumlah petugas Inafis Polres Bogor Senin siang melakukan olah tempat kejadian perkara.
Di Laboratorium Fakultas Peternakan Kampus IPB Dramaga Bogor, Jawa Barat. Hal ini terjadi.
Menyusul insiden kebakaran yang menewaskan seorang mahasiswi pasca sarjana ilmu nutrisi.
bernama Laila Atikasari pada Jumat sore. Saat kejadian, korban diketahui tengah meneliti kandungan
Lemak pada pakan ternak. Nahas saat hendak berbenah pulang, dua rekannya justru mendapati
Ruangan korban sudah dipenuhi kepulan asap. Nyawa korban juga gagal diselamatkan usai dirujuk ke
Sejumlah rumah sakit. Senin siang, Kepala Biro Komunikasi IPB Yatri Indah Kusumastuti menyebut,
Pihak rektorat juga telah langsung membentuk tim investigasi guna membantu penyelidikan kepolisian.
Kuat dugaan korban terkena semburan bahan gas kimia hingga tubuhnya.
Mengalami luka bakar hampir 70%.